Tim penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi KPK.
Kembali menggeledah rumah sejumlah pejabat dan kontraktor di Kabupaten Tulungagung.
Penggeledahan dilakukan untuk mencari bukti tambahan.
Atas kasus gratifikasi yang melibatkan Bupati Tulungagung.
Tim penyidik KPK kembali melakukan penyelidikan kasus gratifikasi.
Yang menjerat Bupati terpilih Tulung Agung Syahri Mulyo.
Kali ini KPK menggeledah sejumlah rumah pejabat.
Yakni rumah Sekretaris Daerah Indra Fauzi dan rumah Kepala Dinas Pendidikan Suharno.
Dalam pemeriksaan ini, tim penyidik juga memeriksa Kepala Dinas Pendidikan Suharno.
Dan sejumlah sudut rumahnya.
Namun pemeriksaan selama 30 menit ini tidak ada berkas yang diamankan dari rumah tersebut.
Tim penyidik KPK juga menggeledah rumah milik Santoso.
Seorang kontraktor di Kelurahan Kuto Anyar.
Di rumah ini, tim penyidik sempat mengalami kendala.
Karena salah satu kamar dalam kondisi terkunci.
Sedangkan pemilik rumah sedang tidak berada di tempat.
Iya, bukan itu.
Pintu kan di bawah.
Saya ingin tahu dalam.
Akhirnya di anu kunci.
Lagi.
sebelumnya kpk secara tersebut
Secara maraton telah melakukan penggeledahan di rumah Ketua DPRD Tulung Agung.
Dan rumah wakil bupati terpilih Mario Tobirowo.
Dalam penggeledahan itu, satu rumah dalam keadaan kosong.
Karena ditinggal penghuninya.
Penggeledahan ini diduga juga terkait kasus pemberian gratifikasi.
Yang menjerat Bupati terpilih Kabupaten Tulung Agung Sahri Mulyo.
Hingga saat ini belum ada keterangan resmi dari tim penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi.
Fadli Rahmawan, Tulung Agung.